Pemirsa, waspadalah bagi Anda yang meninggalkan rumah dalam keadaan kosong.
Di Bekasi, aksi kawanan pencuri spesialis rumah kosong terekam CCTV.
Meski rumah telah dilengkapi dengan kunci ganda dan alarm.
Para pelaku tetap nekat menggasak harta pemilik rumah.
Dari rekaman kamera CCTV terlihat,
Aksi kawanan perampok bersenjata spesialis rumah kosong.
Memasuki rumah di Jalan Haji Ruslan Abdul Ghani.
Pondok Gede, Kota Bekasi yang tengah ditinggal pemiliknya.
Dengan menjebol kunci pintu pagar dan teralis.
Dua pelaku langsung menguras harta benda milik korban.
Sementara seorang pelaku berjaga di luar rumah.
Sejumlah perhiasan seperti cincin, kalung emas.
Serta satu unit kendaraan bermotor raib dibawa kabur.
Meski tingkat pengamanan di rumah cukup tinggi,
Yakni dilengkapi dengan 5 kamera CCTV dan alarm.
Nampaknya hal tersebut tidak membuat para pelaku mengurungkan niatnya.
Dalam aksinya, para pelaku hanya membutuhkan waktu kurang dari 10 menit.
Kebetulan waktu itu kita tinggal rumah kosong, jadi pelakunya kurang lebih ada 3 orang.
Yang dua orang masuk ke rumah, satu jaga di luar.
Dasarnya sih kita ada alarm.
Tapi mungkin warga sini nggak ngeh bahwa itu perampokan.
Sebelumnya percobaan perampokan juga pernah menimpa rumah yang sama.
Akibat perampokan ini, kerugian ditaksir mencapai puluhan juta rupiah.
Eri Kustara, Bekasi.